Petahana Joko Widodo disebut-sebut mengutus Menko Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan untuk bertemu dengan Prabowo Subianto. Sering saya sampaikan bahwa persahabatan dan tali silaturahmi kami semuanya, saya dan juga Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin, tidak akan putus dengan Pak Prabowo maupun Pak Sandi.
Sehingga tadi siang saya sudah mengutus seseorang untuk bertemu dengan beliau.
Agar kita bisa berkomunikasi dan kalau bisa bertemu, sehingga rakyat melihat bahwa pemilu kemarin sudah selesai dengan lancar, aman, damai, dan tidak ada sesuatu apa pun.
Namun hingga kini, rencana pertemuan tersebut belum terwujud.
Juru bicara Prabowo Sandi mengatakan pertemuan antara Jokowi dan Prabowo.
Bisa terjadi usai penghitungan real count KPU.
Bahwa rencana pertemuan Pak Luhut dengan Pak Prabowo hari ini menurut agenda belum ada agenda itu kami dapatkan.
Bahwa sampai tadi pagi ya Pak Prabowo belum mengagendakan pertemuan dengan Pak Luhut.
Nah, silahkan ditanyakan kepada Pak Luhut ataupun Pak Jokowi apakah mereka sudah diberikan waktu oleh Pak Prabowo.
Ataupun apa pun agendanya silahkan tanya ke pihak mereka karena yang ingin bertemu kan pihak mereka.
Pihaknya Pak Jokowi dan Pak Luhut. Itu satu.
Tapi kalau nanti ya setelah proses real count 22 Mei nanti Pak Prabowo akan bertemu Pak Jokowi, bisa saja.
Karena kan ini komitmen ya, Pak Prabowo dan Pak Jokowi kan sudah menyatakan bahwa mereka berdua sahabat. Ya.
Tentu tidak akan merusak perbedaan pilihan, perbedaan pandangan ini merusak persahabatan mereka. Jadi saya.
Khawatir melihat dinamika politik dan polarisasi yang masih terjadi di tengah masyarakat.
Sejumlah ormas agama dan tokoh masyarakat menyerukan agar dilakukannya rekonsiliasi antara kedua kubu.
Ketua Umum PP Muhammadiyah, Haidar Nasir, bahkan menyatakan siap untuk menjadi mediatornya.
Hingga saat ini belum ada titik terang soal dorongan kepada kedua kubu untuk melakukan rekonsiliasi.
Koordinator juru bicara Prabowo Sandi Dahnil Anzar Simanjuntak menyatakan belum ada urgensi melakukan rekonsiliasi.
Sementara itu, Wakil Ketua TKN Jokowi Maruf Amin Moeldoko mengatakan rekonsiliasi masih menunggu momentum yang tepat.
Perlunya elit-elit sekarang ini ikut bersama-sama meredakan ketegangan, ya, karena sesungguhnya yang di grassroots itu tergantung elit.
Kalau elitnya memahami situasi ini, udahlah kita menuju kepada.
Kondisi yang baik, followernya pasti ikut.
Tapi kalau di atasnya tegang-tegang, itu akan membawa suasana yang tidak bagus ke bawahnya. Nah, bagi
Hajatan politik akbar pemilu 2019 telah dilakukan Rabu 17 April yang lalu.
Komisi Pemilihan Umum saat ini masih melakukan penghitungan suara hingga nanti diputuskan siapa yang menjadi pemenang dari kontestasi Pilpres 2019.
Usai hajatan Pilpres 2019, tampaknya tensi politik belum juga surut.
Polarisasi kian terasa setelah klaim kemenangan dilakukan oleh kedua kubu.
Ke mana kemudian arah dinamika politik setelah pilpres ini selesai?
Apakah perlu dilakukannya rekonsiliasi untuk setidaknya meredakan situasi sampai dengan nanti ada penghitungan dan juga real count dari KPU diumumkan?
Kita akan bahas malam hari ini di studio sudah hadir bersama dengan saya.
Sebelah kiri saya sudah ada Mas Arya Bima, Direktur program dari TKN Jokowi Maruf.
Malam, Mas Arya.
Dan di ujung sudah ada Bang Ray Rangkuti, Direktur dari Lingkar Madani Indonesia atau LIMA. Selamat malam Bang Ray, apa kabar?
Oke, kita juga sudah berusaha untuk mengundang perwakilan dari BPN dan sudah tersambung lewat sambungan telepon.
Ada Bang Andre Rosiade, jurubicara. Oke, kami ralat, tapi yang terhubung adalah Ferry Juliantono, jurubicara BPN Prabowo Sandi.
Mas Ferry, selamat malam.
Oke, apa kabar Mas Ferry?
Selamat malam Mas Arya Bima.
Aku datang ke sini karena kau tadi mau datang. Jadi kalau kamu nggak datang terus gimana nih Pak Ferry?
Ini makanya ini lagi mau apa namanya di jalan ini macet banget.
Oke, baik Mas Ferry, kita apresiasi, tapi Mas Ferry tahan dulu di ujung, nanti kita akan juga bertanya ke Mas Ferry. Saya akan ke Bang Rey terlebih dahulu sebelum saya akan ke TKN dan juga.
BPN.
Bang Rey, yang jelas begini, pilpresnya sudah selesai, pemilu sudah selesai minggu yang lalu.
Pilpresnya belum lah ya. Pencoblosannya.
Pencoblosannya sudah, penghitungannya masih dilakukan oleh real count KPU.
Tapi rasa rasanya saat ini masih tensi politik masih agak tinggi nih Bang Rey. Apa sih faktornya menurut Bang Rey yang membuat ini terjadi?
Ya karena banyak yang tidak percaya pada hasil quick count itu faktornya kan. Entah karena mereka memang nggak percaya atau pura-pura tidak percaya gitu ya, atau memang ingin menyangkalnya, saya tidak tahu di mana ketiga faktor itu.
Tapi yang pasti kelihatan bahwa gambaran yang dibuat oleh quick count itu dianggap tidak ada kira kira oleh mereka.
Sehingga muncullah versi masing masing.
Nah, dalam konteks versi masing masing ini tentu saja semua pasti mengatakan bahwa dia menang.
Maka sebetulnya alat ukurnya itu ada di quick count itu sebetulnya kalau kita mau berpikir agak ini. Gitu.
Atau ya sudah, tunggu ke penghitungan setidaknya real count di C1 nya. Kalaupun tidak nanti kita hitung di manualnya kan.
Nah, oleh karena itulah sebetulnya.
Kalau cara berpikirnya begitu, memang semua orang semestinya sudah harus menunda pengakuan pengakuan soal kemenangan.
Karena baik versinya 01 maupun 02 itu kan versi sendiri sendiri.
Yang orang lain perlu bisa mengujinya.
Bagaimana klaim tentang kebenaran yang ada pada dirinya itu seolah olah menjadi konsumsi publik.
Nah, oleh karena itu mengatakan bahwa perolehan kami begini is okay gitu loh pak.
Perolehan kami segini is okay gitu.
Tapi jangan menyebutkan kami sudah menang.
Sambil menunggu penghitungan resmi KPU.
Apalagi kedua belah pihak kan sudah mengatakan.
Ada yang mengatakan oke, quick countnya begitu oke.
Tapi itu belum ukuran terakhir kan kira kira gitu.
Oleh karena itu kita tunggu real count ataupun nanti perhitungan manualnya gitu. Kira-kira gitu.
Nah, kalau semuanya sepakat bahwa perhitungan manual adalah acuan.
Ini memang satu satunya acuan yang paling sah dalam konteks pemilu kita gitu.
Yang semestinya semua orang sudah menekan untuk menyatakan dirinya bahwa dia adalah pemenang.
Itu satu tuh.
Dalam rangka itulah kemudian memang sudah sebaiknya para politisi.
Baik di 01, 02 itu bukan mengklaim kemenangan mereka yang dibutuhkan.
Tapi yang dibutuhkan itu adalah saling menahan diri.
Kalau penting tentu saja justru saling itu tadi Anda menyebut untuk mencoba mencari jalan.
Bagaimana rekonsiliasi nasional ini dilakukan.
Rekonsiliasi nasional bukan berarti mengakui kemenangan satu atau dua.
Tapi rekonsiliasi nasional itu mengatakan persaingan dalam konteks perbedaan yang diumbar sudah selesai.
Nah, selesai itu tanggal 17. Nah, sekarang kita lihat siapa di antara.
Ya, kira-kira begitu.
tapi pangkalnya karena penghitungan quick count yang tidak dipercaya menurut bang rai itu
sebetulnya ada faktor di situ menurut saya
Ada faktor di situ ya. Oke.
sebelum saya akan ke mas arya saya akan ke mas ferry kalau begitu
Mas Ferry, yang kami tahu bahwa selama ini narasi dari BPN adalah tidak percaya hitung cepat KPU.
Tadi Bang Rey katakan itu menjadi salah satu faktor terjadi polarisasi.
Bagaimana Mas Ferry menjelaskan itu kepada publik?
Ya, pertama ini sebenarnya tidak ada hubungannya dengan sikap Pak Prabowo, Pak Sandi, dengan Ibu Mega, dengan Pak Jokowi, dengan Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Karena kedua belah pihak rasanya punya hubungan yang.
Mas Arya Bima tahu persis tentang itu.
Kami juga seperti itu.
Nah, yang menjadi masalah adalah ketika KPU dengan segala hormat.
Kita sudah menyampaikan sebelum hari H bahwa misalkan audit forensik tentang server IT KPU harusnya dilakukan oleh KPU.
Tapi KPU sampai dengan hari pencoblosan tidak melakukan.
Kita juga sudah minta secara resmi bahwa tolong disimulasikan sistem perhitungan real count dari jenjang yang terendah sampai jenjang yang tertinggi.
Tidak dilakukan oleh KPU.
Nah, kemudian juga pemutakhiran daftar pemilih tetap.
Itu kan hal hal yang kami sampaikan kepada KPU untuk mencegah supaya jangan sampai ada masalah pada saat pemungutan suara atau pasca pemungutan suara.
Nah, kalau kemudian KPU sampai dengan hari pencoblosan tidak melakukan itu, menurut saya.
Padahal itu kita sampaikan bukan untuk kepentingan 02, itu untuk kepentingan 01 juga, untuk kepentingan peserta pemilu secara keseluruhan.
Nah, sekarang adalah masa ketika KPU harus menerima konsekuensinya.
Ketika bahwa misalkan server IT kemarin di hack orang dan diakui oleh KPU.
Kemudian soal sistem perhitungan sekarang sampai dengan hari ini KPU baru berhasil menyajikan data real count.
Padahal hanya baru berapa persen, 8 persenan atau kurang lebih baru 100 ribu TPS.
Nah, padahal real count itu kan harusnya bisa tersaji jauh lebih cepat.
Supaya tidak kemudian menjadi masyarakat itu dicekoki justru dari penyajian informasi.